Penyuka kuliner ayam, mari kita icip-icip hidangan spesial khas Taiwan ini. Tuh, tampilannya.
Sudah membangkitkan selera makan ya. Untuk membuatnya kita perlu ayam utuh yang sudah
Dibersihkan. Lumuri dengan garam dan bumbu lima rempah atau ngohiong. Ada campuran lima rempah.
Kering yang meliputi rasa manis, asam, pahit, pedas, dan asin. Komplit deh. Setelah itu, rendam ayam dengan
Rempah cair, jahe, dan daun bawang. Lalu diamkan di suhu ruangan sampai meresap sempurna. Ya, jadi.
Ini ayamnya sudah dimarinasi minimal 10 menit, nanti akan dimasukkan ke dalam dengan suhu kurang lebih 200.
Sampai dengan 300 derajat Celcius sampai dengan 45 menit ya, Chef, tergantung dengan ukuran.
Dari ayamnya. Kalau ini kurang lebih sampai 45 menit ya, Chef ya. Proses spesial memasak ayam.
Tungku, tentu tungkunya ini yang dibuat menyerupai seperti yang ada di Taiwan ya. Lalu dibakarnya pakai
Kayu bakar ya, biar stabil panasnya.
Pemanggangan dalam satu tungku ini bisa terisi hingga 8 ekor ayam. Setiap
Menit, tukar posisi ayam biar matang merata. Kalau sudah matang dan ingin dipesan bawa
Pulang. Ayamnya dibungkus aluminium foil biar tetap hangat sampai 2 jam.
Nikmat banget, apalagi ini baru jadi ya kan, masih panas dan makannya katanya lebih nikmat pakai tangan.
Jadi pakai sarung tangan dulu ya.
Dan biar lebih lengkap, ayam dinikmati dengan kaldu ayam yang terbuat dari proses marinasi.
lada garam khas Taiwan, dan saus spesial pedas.
Wow, tambah nikmat.
Ya, jadi pemirsa, ini bagian dada ayam yang biasanya kan kita makan nih rasanya kering banget.
Kalau di sini benar-benar juicy, apalagi tadi kuahnya juga masih banyak sampai keluar di sini.
Nah, dimakannya salah satunya dengan ini lada, ciri khasnya dari Taiwan begini.
Walaupun memang banyak pilihan saus lainnya.
Cocolan lainnya ada saus spesial yang pedas dan gurih, cocok buat yang suka rasa pedas.
Buat pecinta nasi, nggak perlu khawatir karena menu yang satu ini juga dilengkapi dengan nasi Hainan.
Yang dibuat dengan kaldu dari ayam tungku yang super gurih.
Reza Helmi, Julian Asri, Jakarta.